Pak Mustaqim. Iya, Mak.
Biar nanti saya aja sekalian yang bayar, Ce.
Gak usah terima kasih.
Yaudah kalau gitu.
Ica duluan ya, Kang Inin.
Itu berarti kamu nebak-nebak, Kum.
Kang, ngomong-ngomong adiknya Tuti ada berapa?
Ya, saya udah pisah.
Sudah pisah sama.
Ini yang kedua apa yang ketiga sih?
Kedua, Kum, kedua.
Cuma dua, Kum.
Sudah pisah juga?
Lebih sering berantem, jadi lebih baik pisah.
Saya pikir dia pernah ngomong sama kamu.

ya kita orang b
Kang Dadang.
Ini Kang Dadang lagi mengerjakan.
Saya kerjakan. Oh gitu.
Ya udah, anggap aja.
Ya, kamu sudah mengerjakan apa yang kamu belum.
Dadang, ini rumah saya apa rumahnya Kang Dadang?
Rumah kamu, Doi.
Kok Kang Dadang yang nyuruh saya duduk?
Ya nggak apa-apa tuh, Doi. Boleh kan?
Boleh, Kang Dadang.
Udah, jangan dibahas dulu ya.
Saya teh ke sini mau ada perlu.
Perlu apa, Kang Dadang?
Aceng itu ada rencana apa sih sama saya?
Ah, masa kamu gak tahu, Doi?
Emang saya harus tahu, Kang Dadang?
Gini, selama saya nggak ada.
Akum sama si Aceng itu.
Ngobrolin apa sih?
Sering, Kang Dadang.
Saya lupa, Kang Dadang, banyak.
Ya kalau banyak pasti ada yang kamu inget dong.
Ya karena banyak makanya saya lupa, Kang Dadang.
Kalau sedikit mah saya ingat.
Ya, tapi seperti kamu bilang banyak tadi.
Masa gak ada satupun yang kamu ingat?
Mereka siapa, Kang Dadang?
Iya, si Aceng sama Akum.
Cerita apa, Kang Dadang?
akum sama acek apa kang dadang
Saya kasih tahu ya.
Tadi itu saya ngobrol sama si Aceh.
Tadi kapan, Kang Dadang?
Tadi apa barusan?
Barusan, barusan, Doi, barusan.
Tadi teh saya ngobrol sama si Aceh.
Dia tuh baik sekali sama saya, Doi.
Nah, saya jadi curiga kenapa dia baiknya sampai seperti itu.
Saya tuh takutnya ada rencana.
Jelek terhadap saya.
Jadi yang saya pengen tahu.
Akum sama Aceng itu ada rencana apa terhadap saya, Doi?
Ya nggak ada, Doi.
Ya mana saya tahu atuh Kang Dadang.
Kalau saya nggak ada ya saya nggak tahu yang diobrolinnya apa.
Ya jangan nanya sama saya, tukang Dadang.
Kenapa, Kang Dadang?
Doi, gimana kalau kita mulai lagi dari awal?
Ke dalam kan.
Kemarin saya nggak bisa hadir di pernikahannya Dede.
Ya, mendadak saya harus keluar kota, Ma.
Dan benar-benar nggak bisa saya tinggalkan.
Ada persoalan TKW di Majalengka.
Yang agentnya nggak bisa menyelesaikan persoalan.
Ya mau gak mau saya harus ke sana, Mak.
Kemarin juga udah tahu dari Yoyo, Mak.
Sebentar ya, emak bikin minum dulu.
Dedenya mana, Ma?
Lagi pergi sama suaminya.
Oh, kalau gitu ini buat Dede sama Sobri, Mak.
Nomor handphone yang saya tadi bayarin berapa nomornya ya?
Kenapa ya, Kang?
Akang naksir ya?
Cuma buat transfer pulsa aja.
Tunggu sebentar ya, Kang.
Saya cari dulu.
Alhamdulillah, Pak Saum.
Mawa sirik.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Datang. Di dunia banyak poros.
Tidurnya banyak poros. Kami setia pada Ciraos.
Sudah empat senewen.
Sekarang mereka sudah jadi empat senewen.
Ayo kita siap-siap. Sebentar lagi waktu zuhur.